Kita ke Indonesia Open 2019.
Satu tiket final di nomor ganda putra Indonesia Open 2019.
Berhasil diamankan oleh Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan.
Duo berjuluk The Daddies ini melakukan epic comeback.
Setelah sempat kalah di game pertama dari pasangan Jepang.
Tampil di depan publik sendiri pada babak semifinal.
Ganda Putra Indonesia Open 2019.
Di Istora Senayan Sabtu siang.
Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan sempat kesulitan.
Melawan Takuro Hoki dan Yugo Kobayashi yang bermain cepat.
Pada interval pertama, Takuro Hoki mendominasi poin.
Untuk Jepang.
Sempat mencoba mengejar di interval kedua.
Hoki dan Kobayashi tetap unggul 17-21 hingga akhir game pertama.
Pada game kedua pertandingan berlangsung alot.
Diwarnai rally panjang dan saling kejar poin.
Interval pertama kembali dikuasai.
Jepang 10.
The Daddies melakukan comeback apik di interval kedua hingga unggul 21.
Pertandingan pun dilanjutkan dalam rubber set.
Hendra Ahsan tampil menekan pada interval pertama set ketiga.
Pada pertengahan interval kedua, pertandingan berlangsung menegangkan.
Beberapa kali Jepang hampir menyamakan poin berkat sejumlah kesalahan dalam servis.
Dan penempatan pukulan Hendra dan Ahsan.
Namun mental ranking 4 dunia ini lebih baik.
Sehingga berhasil mengamankan tiket ke final.
mencimpulkan kemenangan di bawah kementuan dua puluh satu tujuh belas
21-17. Apa ya, nggak kepikiran juga ya bisa masuk final juga.
Istilahnya kan targetnya mungkin saya ini aja.
Tapi ya kita bersyukurlah bisa final.
Kita pasti besok yang maksimal lah mainnya pasti.
Ya, musuhnya tadi memang bermain cukup baik ya.
Set pertama juga mereka lebih banyak menekan.
Di set kedua kita harus bisa mungkin merubah pola ya.
Jadi kita emang harus lebih inisiatif.
Dari gerakannya, dari pukulannya.
Jadi emang kita nggak mau nunggu.
Nunggu di sesi pertama kita kebanyakan nunggu.
Jadi mereka enak buat nyerang.
Jadi set kedua kita berusaha kita bisa nyerang.
Lolos ke final Indonesia Open 2019 membuat The Daddies akan naik ke peringkat 3 BWF pekan depan.
Dan laga final nanti juga akan menjadi final ke-25 bagi Ahsan dan Hendra sejak pertama kali mereka dipasangkan.
Mahardika Utama, Fajar Ahmad, Jakarta.